Kekuasaan Prabu Siliwangi.
Semua baik-baik saja.
Prabu Siliwangi memimpin dengan sangat adil.
Bahkan tidak ada satu masyarakat yang terbebani atas pajak.
Malah rakyat yang sedang kelaparan dibantu bahan makanan oleh Prabu Siliwangi dari istana kerajaan.
Tapi pada masa Prabu Surawisesa.
Terima kasih Kisanak sudah menolong kami.
Lukamu cukup parah, Adipati. Aku akan mengobatimu. Mari.
Bagaimanapun caranya, apa pun resikonya, aku tidak mau gagal lagi menghancurkan Pajajaran.
Harus benar-benar rata dengan tanah.
Siap, laksanakan Gusti Prabu.
Rai, kenapa kau tidak bilang terlebih dahulu kalau kau ingin datang ke sini?
Aku datang mendadak karena membutuhkan pertolongan.
Untuk menghancurkan Puspanegara.
Hanya melawan prajurit perempuan kau bisa kalah.
Bukankah itu memalukan, Rai?
Aku tahu, Raka.
Tapi ada anak muda yang sangat kekuatannya luar biasa.
Anak muda.
kekuatan yang luar biasa
Siapa anak muda itu? Jangan-jangan anak itu adalah Kian Santang. Tapi apa yang dia lakukan?
Negara. Baiklah, Rai. Aku akan membantu. Tapi dengan syarat, kau juga harus membantuku menghancurkan Pajajaran.
Praharsini, lebih baik kita beristirahat terlebih dahulu di sini. Baiklah kalau begitu, Raden. Silakan.
Tunggu, Prasini. Ada apa, Raden?
Silahkan, sekarang kau boleh duduk. Terima kasih.
Prasini, kenapa kau menatapku seperti itu?
Apakah ada yang aneh dengan wajahku? Tidak, Raden. Tidak ada yang aneh dengan wajahmu. Aku
Hanya terkesima. Terkesima atas kebaikan.
Aku ini sebenarnya siapa? Kenapa Prabu Surawisesa menangkapku dan mau menghukumku? Apa yang
Sudah aku lakukan sebelumnya.

Datang.
Wajah perempuan itu tidak asing.
Tapi aku tetap tidak ingat.
Raden teh kena apa?
Siapa perempuan itu?
Aku seperti tidak asing dengannya.
Ia memanggilku dengan putraku.
Apa paman mengenal perempuan itu?
Siapa mereka?
Siapa dia? Lalu.
Dia itu adalah.
Aku hanya seorang
Sudah tuh ya.
Jangan berpikir yang macam-macam.
Nanti Raden pingsan deui. Ah.
Masa kekuasaan Prabu Siliwangi.
Semua baik-baik saja.
Prabu Siliwangi memimpin dengan sangat adil.
Tidak ada satu masyarakat.
Yang terbebani atas pajak.
Rakyat yang sedang kelaparan.
Dibantu bahan makanan.
Oleh Prabu Siliwangi.
Istana kerajaan.
Pada masa Prabu Surawisesa.
Semua itu tidak terjadi lagi.
Raja yang sangat kejam.
Masyarakat kadipaten lain.
Juga pasti bisa merasakan.